Itu. Kalau untuk perempuan sih, saya sih oke lah ya menggunakan high heels.
Bahkan untuk waktu yang panjang saya masih bisa.
Gitu ya. Tapi kalau buat cowok juga sama bahayanya pakai high heels.
Belinya lumayan juga.
Nah, kalau kita bicara soal high heels, apalagi untuk Anda perempuan yang saat ini sedang menyaksikan.
Tentu sudah tidak biasa lah ya.
Sudah tidak asing lagi lah maksud saya mendengar kata high heels menggunakannya dalam kehidupan sehari-hari.
Sudah hadir di studio artis sekaligus presenter Feni Rose dan Dr. Ihsan Usman.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Aduh, saya ngefans banget nih sama Mbak Iya.
Kita jangan, ini jadi rumpi loh.
Kalau udah wawancara itu pokoknya suka langsung terbongkar.
Nggak akan dibongkar. Enggak, aku yang dibongkar sekarang ya.
Kita bongkar sekarang.
Mbak Feni sekarang pakai heels ini berapa senti?
Ini kalau menggunakan high heels untuk syuting atau sehari-hari juga.
Kalau sekarang itu cuma untuk syuting aja.
Jadi dari rumah ke mobil turun menuju studio itu sendal.
Habis itu mau syuting baru dipakai sepatunya.
Kecuali kalau
Jadi high heels itu alat pencitraan sebenarnya ya.
Kalau dulu waktu muda. Iya, emang ya, gitu
Mudaan dok ya, mudaan.
Sekarang sih masih muda juga.
Itu karena saya penari.
High heels saya pakai buat nari dong.
di atas meja
Berapa tinggi yang paling tinggi?
Buat nari itu dulu minimal harus 7 cm, 10 cm lah ininya.
Saya nggak kebayang ya pakai IELTS gimana gitu.
Meskipun ada juga loh pria-pria sepatunya ada pengganjalnya sedikit.
mungkin dicoba deh

Ya pasti setuju lah ya kalau kita katakan butuh banget.
Ya, dulu sih saya merasa butuh banget.
Sekarang sih nggak butuh-butuh amat.
Buat ini aja kebutuhan apa?
Supaya semampai. Kebutuhan kalau lihat kamera.
Karena apa ya, sejak saya belajar yoga gitu ya, latihan.
Ada beberapa gerakan yang ternyata sulit saya lakukan gitu.
Pelatihnya bilang ini karena ototnya agak terjadi perubahan memendek gitu.
Terutama otot-otot yang di sini nih, di telapak kaki gitu ya.
Terus juga sering sakit punggung.
Sakit punggung itu juga kalau apalagi kalau sekarang udah kelamaan pakai high heels itu pasti berasa.
Jadi saya pikir kualitas kualitas kesehatan saya jauh lebih penting gitu.
Ya, ini sih cuman penting untuk kebutuhan penampilan sih.
Mana-mana saya pakai sendal sekarang.
Jadi jejaknya harus kita ikuti juga tuh tipsnya kan tadi.
Jadi gimana Dokter Ihsan?
Jadi memang beberapa yang akhirnya efeknya dirasakan Mbak Feni.
Itu juga yang jadi concern kita sebagai wanita menggunakan high heels.
Ya, LTM.
Kan Tuhan udah membuat kaki itu kan secara posisinya harus ke dalam keadaan flat.
Menopang struktur tubuh.
Dengan kita menggunakan high heel shoes, itu bisa merubah secara langsung dan tidak langsung.
Yang secara langsung biasanya kena ke daerah ankle, pergelangan kaki, dan juga kaki.
Dan tidak langsungnya kena ke struktur daripada tulang belakang sampai panggul dan lutut.
Pernah ini nggak mengalami ada kasus gitu pasien yang apa ya?
Apakah strukturnya rusak misalnya, atau ada juga kesehatan yang terganggu karena penggunaan high heels berlebihan.
Ya, sering kali kalau misalnya dijumpai wanita sekarang kan memang penggunaan high heels kan sangat sering.
Dan kalau misalnya kita lihat struktur apa sih yang bisa berubah?
Artinya kita lihat dari struktur pertama.
Kalau untuk kaki sendiri, biasanya kan dia akibat menekan pada sisi kaki depan lebih banyak.
Ujung kaki.
Sehingga akibatnya banyak sekali orang mengeluh nyeri di bagian sisi kaki depan, di ujung-ujung jarinya.
Dan juga apabila setiap orang kan juga punya variasi kaki yang berbeda.
Ada yang kakinya flat, ada yang kakinya cavo foot, ada juga yang kakinya punya bunion seperti kaki seperti yang penonjolan di sisi jari pertama.
Nah, itu kalau udah pakai sepatu high heel yang depannya menyempit dan juga menutup, itu sangat menyiksa.
Kayak gini nih ya, tersiksa tuh kalau ada bunionnya.
Iya. Nih saya.
Sama Feni Rose sebetulnya dua heels yang berbeda.
coba tuh dilihat
Ini begitu dibuka, saya copot sepatu, itu jarinya.
Iya memang nih.
Aktif gitu kan. Nih, kalau
Jadinya narsis semua pengen keluar.
Kalau saya hampir ketutup sampai ya istilahnya jari-jari kakinya sudah tertutup lah ya.
Itu depannya juga masih ada ganjelannya depan.
Saya merasa sih ini karena sudah yang paling nyaman, oke-oke aja untuk kesehatan.
Tapi kalau yang seperti ini juga berpengaruh.
Bisa bisa memberi dampak buruk itu juga.
Sama aja berbagai jenis high heels.
Kalau dihitung secara fisiologisnya, anatomisnya, berapa sih yang masih diperbolehkan buat naik?
Itu artinya berubah secara anatomisnya terlalu banyak. Loh. Sama aja flat shoes ya.
2 inci mah berarti berapa nih?
4 sentian lebih.
Kurang lebih ya. 3,5 sama 4 cm. Ini.
Ini semuanya berlebihan nih kayaknya.
Juga paling sering kena dampaknya adalah otot betis.
Karena kan biasa dalam keadaan kita.
Rata kakinya, otomatis itu dia relax.
Cuman dalam menggunakan high heels biasanya nah, makanya sering kali juga mengeluh.
Kalau misalnya seharian pakai high heels tuh bisa kram.
Dan lama-lama juga mudah fatigue, mudah lelah segala macam.
Nah, ntar kita coba ngobrolin tentang kalau gitu gimana sih caranya untuk pakai high heels gitu ya.
Karena kalau kita lihat saya misalnya kalau lagi iseng-iseng jalan pakai Transjakarta ya.
Ada perempuan-perempuan yang berdiri gitu kan pakai high heels itu kayaknya kasihan banget.
Berarti jago keseimbangannya. Hebat ya.
Udah berdiri lama, udah gitu bisnya goyang, iya.
Bisa buat senjata juga kalau ada iseng-iseng copot gitu.
Iya, kalau kita kan punya pilihan menggunakan flat shoes dulu, baru setelah itu pakai high heels.
Tapi ada juga beberapa kantor misalkan yang mengharuskan perempuannya menggunakan high heels.
Nah, seberapa lama kita boleh menggunakan heels ataupun sepatu hak tinggi nanti kita akan bahas.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Kembali lagi di Good Morning.
Kita masih bahas soal do and don't soal menggunakan high heel atau sepatu hak tinggi.
Tapi ada beberapa fakta juga, utamanya fakta kesehatan ya Dokter Ihsan.
Akan kita bahas lebih banyak lagi soal penggunaan sepatu ini.
Dari total keseluruhan, tadi kan kita bicarakan.
Ada banyak dampak buruknya ya.
Tapi bagian tubuh mana yang paling sering mendapatkan dampak itu?
Jadi sering kali kalau misalnya penggunaan high heels, paling sering adalah pergelangan kaki dan kaki itu sendiri.
Tangan kaki dan kaki. Nah, nih kita coba bahas.
Dokter boleh coret-coret di sini bagian kaki yang mana yang biasanya paling apa sih terasa nyeri, terasa sakit?
Artinya secara normal kalau kita berdiri dalam keadaan normal, itu kita berdiri dalam keadaan tripod position.
Tapi kalau tripod itu udah menggunakan heel, lalu kemudian jari yang keempat, jari kelima.
Jadi yang paling akhir.
Dan juga jari jempol, jari pertama.
Oh, karena dia yang sangat menempel pada bagian.
Posisi itu adalah posisi yang paling stabil.
Kalau misalnya kita menggunakan high heels, mau nggak mau semuanya loadingnya shifting, bergerak ke depan.
Ini akibatnya tekanannya menjadi lebih tinggi di daerah sini.
Oke, nah saya sering agak-agak sedikit nyeri sih ya dok.
Di bagian pergelangan kaki sih memang.
Bagian telapak kaki bagian bawah.
Nah, kalau nyeri-nyerinya itu yang masih bisa dikatakan normal atau yang sudah bahkan mendekati tahap yang sangat serius itu seperti apa?
Seberapa sering nyerinya itu terasa?
Artinya kenapa nyeri di daerah pergelangan kaki?
Satu, permukaan tulang terluas dalam keadaan adalah posisi berdiri normal.
Tangan dalam permukaan tulang kontak antara tulang betis dengan tulang kaki.
Misalnya kan seperti ini.
ya seperti ini
Seperti ini. Menggunakan heels.
Ini adalah bentuk permukaan tulang terluas.
Jadi paling stabil.
Artinya ligamen atau struktur yang menjaganya berfungsi secara normal.
Sedangkan dalam menggunakan high heels itu adalah permukaan kontak tulang yang paling minimal.
Ini akibatnya dia sangat rentan terjadi cedera.
Dan kerja si ligamen dari sisi lateral dan medial ekstra keras.
Mereka timbul jadi seperti itu.
Nyeri berarti yang pasti sudah normal lah ya.
Itu pasti akan terjadi.
Kita gabung di sini di kemeja.
Tadi saya tanyakan tuh kalau sudah mulai ini kayak harus cek deh ke dokter tuh nyerinya seberapa parah atau seperti apa nyeri-nyerinya akhirnya.
Artinya orang Indonesia itu punya kekhasan.
Nggak bakal ke dokter kalau nggak udah nyeri, kalau nggak udah parah.
Kalau nggak bisa jalan ya.
Jalan. Seperti itu.
Bener banget itu kayaknya.
Biasanya jarang sekali sebelum dia terjadi suatu misalnya jatuh, salah slip.
Kalau misalnya datang dalam konteks setelah cedera akibat jatuh, itu sering kali.
Biasanya kalau misalnya terjatuh berarti kan dia jatuh dalam keadaan slip.
Ankle sprain itu artinya kondisinya pure dia ada cedera jaringan lunak.
Sedangkan yang kita takutkan apabila melibatkan lebih lanjut adalah patah tulangnya.
Jadi lebih baik sih cek terus ya kalau misalnya memang kita sering menggunakan heel.
Berapa lama sih maksimal kita boleh pakai heels, dok, sehari?
Artinya untuk sebagai standarnya tidak ada.
artinya kalau misalnya kita bilang maksimal
Bilang tadi semakin sedikit semakin baik.
Kalau semakin lama ya, semakin juga beban yang ditanggung ya semakin besar juga kemungkinan terjadinya cedera seperti itu.
Ada nggak latihan supaya kadang-kadang kita kerjanya nge-MC misalnya kan. Nah, itu, Feni.
Pulang-pulang kan, lumayan nih cenut-cenut gitu ya.
Apa yang harus kita lakukan biar meminimalisir?
Iya, stretching lagi lah istilah untuk.
Satu paling penting kalau mau beli sepatu.
Usahakan beli sepatu dalam kondisi sore hari.
Sore hari. Oh, kenapa itu?
Soalnya haji adalah bentuk kaki paling terbesar.
Paling gede. Kalau pagi-pagi beli sepatu, itu masih mungkin dia melar.
Jadi kita bisa tertipu lah ukuran kaki kita.
Wah, itu tuh penting tuh tipsnya tuh.
jadi kalau beli high heels
tau tau belum buka
Jangan juga sih ya. Siapa tahu sore udah diskon juga.
Sekarang kan malam-malam suka ada itu tuh midnight sale diskon.
Gitu kan. Jadi yaudahlah sore aja kalau buat high heels ya.
Lalu apa, Dok?
Terus kedua yang saya bilang tadi, penggunaannya harus kita variasikan.
Artinya dalam setiap penggunaan.
Satu.
Diusahakan limitasinya yang saya bilang tadi, kalau orang normal 2 inci.
Kemudian juga kita bilang tadi nggak harus setiap hari misalnya di kerjaan nih.
Pakai 2 jam segala macam, kemudian lepas menggunakan sendal.
Yang paling penting di antara itu harus stretching.
Stretching untuk khususnya otot-otot di daerah betis.
Bisa kita kerjakan dengan cara kita misalnya standing, kita nekan ke arah dinding.
Untuk memberikan peregangan.
Dan juga biasanya kita cukup, nah apa ya, kita gerak.
Ke atas dan ke bawah.
Oh, diputar-putar gitu boleh ya?
Ya, seperti itu.
Untuk memberikan semacam peregangan dan juga stretching pada otot kaki.
Sehingga dia tidak menjadikan, karena yang sering kali kalau misalnya jangka waktu panjang.
Kalau ada timbul fatigue atau lelah, sering kali kram.
Wah, ini banyak banyak banget ya tips-tips buat saya.
Eh, bukan buat saya.
Sering ya pakai heels ya? Kayaknya.
tapi jangan dibuka di sini
Pertanyaannya sekarang itu mungkin tertantang.
Nanti ya pakai coba beberapa ukuran saya ukuran besar kok.
Makasih ya dokter ya sudah berbagi di sini untuk teman-teman dan juga pemirsa di Indonesia tentang bagaimana menggunakan high heels.
Jadi juga sekarang kalau misalnya untuk Anda yang berpikir menggunakan high heels dalam jangka yang cukup lama,
Nunggu angkot misalnya pakai high heels.
Ditenteng aja.
ditenteng dulu aja
Buat manggil angkotnya. Betul.
Selalu ya membawa itu tadi sepatunya dua lah ya.
Kalau handphone rusak kayak.
Langsung deh tuh kan.
Jadi itulah yang paling penting ya.
Mungkin Anda juga berpikir, ah saya sudah tahu lah soal itu.
Tapi kita ingatkan lagi ini jangan sampai kesehatannya terganggu.
Karena tadi Venirus bilang apa?
Harganya high heels. Jangan sampai ke dokternya lebih mahal daripada beli sepatu. Nah.
Kalau Dokter Ihsan, terima kasih sudah bergabung di Good Morning.
Tapi untuk Feni Rose kita
Tahan dulu.
Iya, ini kita kerjain dulu di Disco ya.
Pakai heels ya. Jangan.
ya kan gimana tetap bersama kami

Di depan kita.
Tapi ini akan kita bahas di One Minute.
One Minute Tips kita hari ini, Daniar?
Cocok ya dengan.
Kita hari ini.
Jadi membersihkan.

Ada banyak deh, jadi hitam-hitam, bahkan.
Kotor dikit ya buang. Buang.
Satu episode berapa kan?
Nah, tapi tenang, jangan dibuang dulu.
Kita bisa bersihkan menggunakan ini alat pembersih kuku.
Ataupun cairan pembersih kuku ya.
Kita lihat videonya nih caranya seperti apa.
Ini bukan cuma buat heels aja loh ya, Prap.
Tapi buat sepatu kulitnya Prabu juga bisa.
Yang lak-lak ini ya.
Hitam-hitam kan biasanya tuh.
Gosok-gosok kemudian bisa hilang.
Kalau ini kan dipercepat ya.
Sudah dicek dan terbukti.
Jadi cuma hitam-hitamnya aja yang hilang ya.
Sekarang menggunakan ini ya.
Aseton kan biasanya kalau untuk cat kuku hilang semua tuh.
Tapi kalau ini tidak.
Bisa membantu Anda membersihkan gitu.
Kita judulnya mau nantang.
Dicelup dulu sedikit.
Wah, saya cari sepatu saya yang begini-begini.
Dari sampai rumah.
Oh iya, ini buat sepatu lak ya terutama ya.
Kadang-kadang suka bingung tuh.
Apa? Ini tas juga bisa nggak?
Tas kan kadang-kadang juga.
Intinya, pokoknya itu yang terbuat kulit, tapi bukan kulit yang ada sintetik, ada yang asli kan ya.
Ini bahan.
Betul, bahan lak yang memang Kilat.
Mengkilap sudah di brush gitu.
Jadi sudah.
Ya, pakai Aseton. Itu.
Tidak mengkilat lagi.
Ada yang mau besi?
satu sepatu rp sepuluh aja
Lihat sepatunya ada yang lecet gak? 10.000 aja.
Saya terima pembersihan hari ini ya.
Ingat sekarang karena bentar lagi harga naik.
Wah, ini bukan properti loh ya.
Bersih tuh.
Betul. Ini sepatu siapa?
Kotor banget ya Allah.
Dari mana ini?
Perempuan-perempuan kok ya.
Perempuan macam apa ini?
Pakai sepatu seperti ini.
Ini kerjanya berat sekali.
Ini sampai Medan.
Medan perjalanannya jauh.
Nah, ini pada intinya. Nah, tuh bersih.
Lagi.
Jadi dua hal yang sudah didapatkan.
Kesehatannya sudah dapat, kebersihannya juga terjaga.
Kalau bersihin hati bisa pakai aseton juga nggak?
Kita panggil yang biasa pakai aseton alias perempuan ya.
Tapi terima kasih loh, Fernando.
Ini kayaknya khusyuk banget.
Sampai beres nih kayaknya.
Ternyata terobsesi bersihin sepatu.
Yes, itu dia.
Satu sepasang sepatu nih ya.
Sudah berhasil dibersihkan oleh Feni Rose. Udah bersih nih, tuh.
Thank you Feni Rose sudah berbagi di Good Morning hari ini.
Makasih banyak, makasih banyak.
Sukses terus acaranya.
Makin ngehits terus acaranya. Jangan kapok ya.
Jangan lupa heelsnya habis ini dicopot.
Nah, usai jeda di Good Morning, kita punya informasi lain.
Soal Pekan Nasional Petani Nelayan ke-15 yang berakhir.
Kami punya informasinya untuk Anda.